Kenapa kamu gak angkat telepon aku?
Aku nggak bisa jawab karena ada suami aku di rumah.
bili tangan aku sakit
Kamu jangan coba-coba menghindar.
Aku bisa aja langsung ketemu sama suami kamu.
Dan ceritain semua tentang rahasia kamu.
Jangan, jangan, jangan.
Hati-hati ya, Bu.
Kamu kerja di restoran hotel ini ya?
Saya ngerjain proyek interior di sini.
Maaf sebelumnya kalau saya lancang.
Kalau saya nggak salah dengar tadi.
Kamu kehilangan anak ya?
Udah lama mencari anak saya yang hilang.
Sampai sekarang belum.
Belum berhasil menemukannya.
Saya emang nggak tahu.
Tapi yang saya tahu.
Anak begitu berarti untuk orang tuanya.
Tapi belum dikaruniai buah hati.
Karena saya sudah mengadopsi anak dari Panti Asuhan Pelita Bunda.
Panti Asuhan Pelita Bunda.
Berarti Bapak kenal Ibu Ati?
Kamu juga kenal sama Bu Wati?
Ternyata dunia sempit ya.
Saya nggak nyangka kenalan Bu Wati bisa kerja di hotel ini juga.
Saya harus kembali kerja ke dapur.
Banyak harus saya selesaikan.
Terima kasih, Pak.
Banget ya.
Tadi nunggu angkotnya kan lama.
Terus begitu dapat angkot.
Jadi mau nggak mau nunggu.
jadi mengurangkan aku
ada banyak banget sih alasannya kamu itu
Jangan marah-marah.
Udah mau ke mana nih?
Kepo banget sih kamu jadi orang.
Saya mau ke mana juga terserah saya dong.
Tante, aku susul Mama Gisel dulu ya.
Udah gak usah, lagian juga kan.
Gisel udah jalan.
Aku mau kasih sekarang, Tante.
Pasti Mama Lisa belum jauh.
Udah aja sini tante pegangin.
Kenapa kamu nggak angkat telepon aku?
Aku nggak bisa jawab karena ada suami aku di rumah.
Kamu jangan coba-coba menghindar.
Aku bisa aja langsung ketemu sama suami kamu dan ceritain semua tentang rahasia kamu.
Jangan, jangan, jangan. Aku mohon jangan lakuin itu.
Hari ini juga aku akan transfer uangnya, oke?
Kamu pikir aku bodoh?
Emang kamu pikir aku percaya gitu aja sama kamu?
Ini hadiah buat Mama.
Aduh, anak ini denger gak ya omongan aku sama Billy tadi?
Tapi kayaknya sih nggak ada.
Makasih. Kamu udah baik sama saya.
Semoga mama suka.
Sekarang kamu balik sana. Saya udah mau pergi.
Bukan urusan kamu.
Aku akan lepasin ini anak.
Kalau kamu kasih yang aku mau.
Kalau kamu sampai berani macem-macem.
Aku akan teriak sekarang biar security dengar.
Coba kalau kamu berani.
Sekarang. Kalau kamu bikin aku kena masalah lagi.
Aku akan bongkar semuanya ke suami kamu.
Tolong jangan lakuin itu.
Lepasin Tasya sekarang.
Oh, kaki aku.
Balikin kunci mobil aku sekarang.
Aku akan balikin itu anak.
Kalau kamu udah transfer.
Apa dia meninggal?
Meninggal.
Apa yang udah
Tasya kok belum balik juga ya?
Mendingan aku susulin aja deh.
Lihat nih apa yang udah kamu lakuin.
Aku yakin pasti Tasya gak bisa nafas gara-gara kamu bekap tadi.
Kamu harus tanggung jawab, Billy.
Anaknya aja tuh yang lemah.
Kamu jangan kabur ya.
Kamu harus tanggung jawab sekarang, ayo.
Kenapa kamu diem aja?
Jangan kabur kamu.
Aduh, gimana ini, Mas Vero pasti bakal marah sama aku.
Aku harus kejar dia.
Meli, ini gak seperti yang kamu bayangin ya.